Tetapi kalau untuk mengantisipasi walaupun tidak terjadi pemburukan indikator.
Tetapi untuk mengantisipasi jangan sampai terjadi lonjakan.
Sangat dimungkinkan bahwa akan ada tambahan tambahan regulasi.
Yang sekarang dilakukan oleh pemerintah di dalam menghadapi antisipasi gelombang ketiga.
Yang pertama tuh mempercepat vaksinasi.
Cakupan vaksinasi dipercepat, diperluas, terutama bagi lansia.
Nah, terus kemudian yang kedua adalah perluasan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Ini kan terus-menerus didorong sehingga kita memastikan bahwa.
Orang yang berada di ruang publik adalah orang-orang yang sehat.
Atau dengan risiko yang minimal.
Terus kemudian yang ketiga, ya kampanye 3M.
Penerapan protokol kesehatan yang ketat itu terus diberlakukan.